Kalau mau bantu bu dokter, diem.
Bu Dokter, saya terlalu sayang benar sama mertua saya.
Karena saya ini tipe laki-laki yang penyayang.
Iya, penyayang, Ceng. Sayangnya perempuan-perempuan di sini tidak ada yang mau sama kamu.
Dang, jangan berisik, Dang. Mertua saya lagi sakit.
Waktu Oma sama Opa udah meninggal.
Aku gak keurus, Mam.
Aku tinggalnya pindah-pindah.
Si Paps gak ada kerjaan tetep.
Paps kerja di tempat proyek.
Aku kalau lagi ada di rumah.
Sukanya tuh nonton TV.
Soalnya kalau lihat di TV itu.
Perasaan hidupnya pada bahagia semua.
Hidup tuh kayaknya gampang banget.
Tapi kenapa, Mom?
Hidupnya aku tuh gak bahagia.
Makanya aku beraniin pergi ke studio.
TV.
Aku jadi penonton.
Tapi tujuannya bukan untuk cari duit.
Aku tuh datang ke studio TV.
Supaya nanti kalau mukanya aku masuk di TV.
Moms bakalan langsung pergi ke studio.
Ke sini jemput aku.
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bu Dokter. Waalaikumsalam, Pak.
Dokternya ada?
Dokter ada, silakan.
Masuk. Saya tidak.
Ada apa-apa, Kum?
Mama Suha sakit, badannya panas.
Saya ambil peralatan dulu ya. Mari.
Nanti kliniknya ditutup aja.
nanti bukal itu gak usah datang
Saya pergi dulu ya.
Mau ke mana Kang Kusoy?
Muter-muter, Mang Ocad.
Saya lanjut dulu.
Dede udah punya pacar?
Dedeh belum boleh pacaran.
Mau gak, Mak?
Dede saya kenalin sama seseorang.
Udah kerja lagi, Mak.
Sebentar ya, Mak.
Bagi ranginangnya, Mak.
Kamu kenal nggak sama orang yang mau dikenalin sama Dede?
Pilihan Ceu Ida mah bagus.
Bu Dokter.
Apa kabar, dokter?
Terima kasih pisan ya.
Pakai ganti baju segala.
Kum atuh, Kum, tolong, Kum.
Itu ngapain pakai sepatu dalam rumah? Udah aku. Oh, Bu Dokter, terima kasih.
Jadi tolong diobatin, berapapun biayanya pasti akan saya bayar, Bu Dokter ya.
Jangan yang murahan.
Pantas saja bu dokter tidak mau sama kamu.
Beli di mana sih, Ceng, lagian juga?
Bu Dokter, assalamualaikum Bu Dokter.
Bu Dokter, saya mau masuk.
Takut mertua saya butuh saya?
Mas Suha kan bukan dokter.
Mana Mas Suha tahu kalau dia sakit apa tuh Bu Dokter.
Doi, kamu jangan gangguin bu dokter, kenapa sih?
Udah mendingan kamu di luar aja deh.
Kita tunggu di luar.
Iya. Permisi, Bu Dokter. Oh iya, silakan. Coba buka lidahnya dulu. Lagi.
Bu Dokter, mertua saya teh sakit apa ya?
Terus biasanya kalau sakit begini pantangannya apa aja?
Apa aja makanan yang bagus buat kesehatan mertua saya, Bu Dokter?
Lalu mertua saya kapan bisa bangun dari tidurnya?
Aceng berisik.
Mak, mak gak boleh begitu atuh.
Aceh kan harus bantuin bu dokter biar emak cepat sehat.

Kalau mau bantu bu dokter di.

a ceng apa yang berisik

Saya teh terlalu sayang benar sama mertua saya.
Karena saya ini tipe laki-laki yang penyayang.
Iya, penyayang, Ceng. Sayangnya perempuan-perempuan di sini tidak ada yang mau sama kamu.
Dang, jangan berisik, Dang.
Mertua saya lagi sakit.
Ini, Mak, fotonya.
Dia udah enak, Mak, kerjanya.
Udah punya motor sendiri.
Udah khatam Al-Quran berapa kali?
Kalau itu Ida nggak tahu, Mak. Nanti Ida tanyain.
Ini Pak, saya kasih resep.
Obat buat emak. Ya dokter. Itu mau sekarang dokter?
Kamu tolong tebusin obat ke apotek ya.
Kamu aja yang ke apotek.
Nggak perlu ke apotek nggak apa-apa, Pak.
Obatnya ada di klinik kok.
Nanti resepnya tinggal dikasih aja ke suster.
Oh, gitu, Bu Dokter.
Kalau gitu biar saya antar bu dokter pulang sekalian ambil obatnya.
Kamu aja yang nganterin bu dokter, Kum.
Kamu di sini aja.
Dikit lagi jemput Edward.
Ma, kan masih lama, Ma.